Iya, mau ketemu sama teman, ada bisnis kecil-kecilan.
Bisnis kecil kecilan lah.
Boleh ya, Pak ya?
Lah ya bukan apa-apa.
Apa nggak bisa besok pagi aja?
Papa gak usah khawatir.
Lo kasih contoh ke teman-teman kita.
Jangan sampai lu atau kita sendiri yang melanggar peraturan itu.
Kan peraturan ini kita udah sepakati semuanya.
Nunggu emosi gue udah reda.
Udah, kalau gitu tapi jangan lama-lama ya.
Gue takutnya si Mondi diracunin lagi sama orang lain.
Udah, kalau gitu gue balik ya.
Makasih ya, Boy.
Tapi aku bener-bener gak terima loh kalau kamu mesti minta maaf sama Mondi.
Aku pokoknya gak mau kamu minta maaf sama Mondi karena Mondi yang salah.
Sayang, udah dong marahnya, cemberutnya.
Bisa kurus tau kalau kamu gini melulu.
Udah lu marah terus aja sama si Dado tuh.
Biar dia kurus, biar dia bisa diet.
Gua kayaknya nggak ngundang lo deh.
Eh, ini tuh masalah.
Rumah tangga gue sama Megan.
Hahaha, rumah tangga.
Tangganya ambruk diinjek sama lo.
Alhamdulillah, sayang aku senyum lagi.
Gitu dong, aku like. Cantiknya keluar.
Kamu sih bukannya belain aku.
Ya kamu kan pacar aku.
Jadi kamu harus di posisi aku dong.
Lain kali aku akan selalu di sisi kamu.
Selalu belain kamu.
Tapi kalau kamu benar.
Kalau kamu salah ya paling aku ingetin aja gimana.
Aduh, ya kayaknya susah deh kalau.
Haikal sama Mondi.
Soalnya mereka tuh masih sama-sama emosi.
Ya, gue minta sih buat kita sih kita.
Kayaknya harus berusaha deh buat bikin mereka saling maaf.
Dan gue minta dari lu, Yan.
Jangan bikin mereka tambah emosi lagi.
Lagian juga mana enak.
Ya lo tau sendiri lah, Mondi baik banget kan sama gue.
Jadi gue bingung, lebih baik gue tutup mulut lah.
Yaudah, kalau gitu gue cabut ya.
Mau ke mana sih buru-buru banget?
Kepo banget sih lo.
Mau cabut lah.
Kepo lu, mau tahu aja urusan orang.
Eh, lu mau ke mana, gendut?
Dikira gue hantu apa gak mau berduaan sama gue.
Aku tuh gak bisa bawa gadis buat saingin si Reva nih.
Gimana ya caranya pasti.
Aku kan diledekin papa nih abis abisan.
Tapi aku kan gak mungkin bawa Adriana.
Karena Adriana is over dan selesai.
Gimana dong sekarang ya?
Siapa kandidat yang pantas?
Coba dipikirin, dipikir.
Kalau enggak nih, pasti si papa akan terbahak-bahak.
Gak cocok banget.
Tapi siapa dong mikir.
Ada si Ranti.
Mudah-mudahan ada di rumah nih.
Iya, saya mah kabar baik, alhamdulillah.
Kok sekarang tuh sombong banget sih?
Kayaknya aku kalau mau ketemu tuh susah banget.
Eh, Jeng Ranti.
Saya mah gak pernah sombong tahu.
Emang akhir-akhir ini tuh lagi banyak job.
Jadi agak sedikit sibuk di kantor.
Tapi kok tumben sih Jeng telepon aku?
Ada apa nih, Jeng?
Ada gosip apa?
Jeng Ranti kan pernah cerita nih sama saya.
Ingat gak kalau Jeng Ranti itu punya anak gadis seumuran seperti si Boy.
Ceng, ceng, ceng.
Mau nggak? Gimana kalau kita jodohin aja anak kita?
Kita kan udah saling klop.
Iya, si boy ganteng kuadrat itu.
Cocok kan, Jeng?
Gimana kalau kita ketemu malam ini juga?
Malam ini juga jeng.
Soalnya saya tuh bener-bener gak sabar banget, Jeng.
Iya, pengen kenalin anaknya Jeng sama anak saya.
Jeng bawa anaknya si Jeng, si gadis itu.
Si boy ganteng kuadrat itu.
Ya udah, Jeng.
Kalau gitu kita ketemu di kafe tempat biasa kita kumpul ya.
Si Jeng Ranti itu kan cantik.
Pasti anaknya juga cantik.
Anak mama ganteng mau dapat pahala gak anterin mama yuk?
Iya, Mama mau ketemu sama teman Mama.
Ada urusan sedikit deh bisnis gitu.
Mama takut jadinya mama minta ditemenin sama kamu.
Tapi kan udah malem, Ma.
Justru itu karena udah malam mama jadi takut.
Kamu yang harus nemenin mama.
Yaudah deh, sekarang mendingan kamu beres-beres.
Mama juga tasnya masih ketinggalan di kamar.
Mama mau pergi?
Mama pergi sebentar ya, Pa.
Boleh ya papa sayang?
Mau ketemu sama teman, ada bisnis kecil-kecilan.
Pa, bisnis kecil-kecilan lah.
Boleh ya, Pak ya?
Lah ya bukan apa-apa.
Papa kan bingung bisnis apaan malam-malam begini.
Papa gak usah khawatir.
Karena mama itu dianterin sama si ganteng kuadrat, si Boy.
Iya, mama juga takut.
Emang papanya gak takut kalau macan mama cantik digodain?
Terus papa cemburu lagi tuh.
Kayak sama si berondong tua.
Kalau mama macan, papa bisa jadi singa kalau begitu.
Si Adriana tuh bisa datang gak ke pesta ulang tahun pernikahan kita?
Mama capek deh ngasih tau papa.
Adriana itu sibuk tahu.
Sibuk udah ya, Pa.
Jangan tanya tanya itu lagi.
Mama udah harus pergi.
Bye. Assalamualaikum Bapak ganteng.
Kok mama nggak antusias banget ya?
Biasanya dia semangat banget mau ajakin Adriana kalau ada momen seperti ini.
Pengen aduin sama Reva.
Ini pasti ada sesuatu.
Ada apa kan?
Itu si Adriana.
Pulang jam berapa dia?
Masih siangan sih, Gan?
Berarti Adriana keluar dari rumah ini sebelum Boy dan Nyonya pulang.
Terus dia teh pulangnya teh sorangan agan.
Kok bisa ya?
Kayaknya dia pergi dari sini itu tadi.
Bibi ngeliat mukanya teh.
Kelihatan sedih dan galau kan?
Sebelumnya bibi teh tidak sengaja, Agan.
Mendengar dia lagi teleponan.
Kayaknya teh sama nyonya.
Adriana telepon-teleponan sama nyonya sebelum dia pulang.